Kita mulai informasi pertama, Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta pada 8 Maret 2018.
Menggelar sidang lanjutan korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto.
Ya, dalam persidangan tersebut, jaksa penuntut umum menghadirkan dua orang saksi.
Yaitu mantan Badan Pengawasan Keuangan dan juga Pembangunan BPKP.
Persidangan korupsi KTP elektronik di Pengadilan Negeri Tipikor pada 8 Maret 2018.
Diwarnai sejumlah pertanyaan seputar rekomendasi BPKP.
Terhadap lelang tender KTP elektronik yang dimenangkan konsorsium PNRI.
Dalam kesempatan itu, saksi yang dihadirkan Jaksa Penuntut Umum KPK.
Yaitu mantan Deputi Pengawasan BPKP Imam Bastari dan Auditor BPKP Mahmud Toha Siregar ini.
Mengakui adanya celah dalam mereview hasil lelang tender KTP elektronik bersama Kementerian Dalam Negeri.
Baik Mahmud Toha maupun Imam Bastari menyatakan.
Pihak mereka diminta Kemendagri melakukan review formal.
Atas keputusan dua peserta lelang.
Yang lolos seleksi teknis, yaitu PNRI dan Astra Graphia.
Dalam temuan BPKP ada koreksi senilai 69 miliar rupiah.
Yang harus dibenahi oleh panitia lelang.
Namun mereka mengaku tak mengetahui apakah rekomendasi ini dilaksanakan atau tidak.
Keduanya juga mengaku tak pernah bertemu Setia Novanto selama proses review lelang pada 2016.
Tidak mendampingi dari proses awal, didampingi terus-menerus sampai terakhir.
Kalau ada masalah bertahan sama BPKP, tidak seperti itu?
Oh, tidak seperti itu ya.
Sementara itu, dalam kesempatan yang sama,
Terdakwa Setia Novanto mengaku telah memberikan bantuan semaksimal mungkin.
Kepada Irvanto Pambudi Cahyo.
Selaku keponakan yang juga menjadi tersangka KTP elektronik.
Namun, Novanto enggan merinci bantuan yang ia berikan.
Sekarang tergantung dari Irvanto sendiri.
Karena saya juga sudah berusaha semaksimal mungkin.
Baik sebagai keluarga.
Pendekatan kepada keluarga.
Tapi itu yang saya dengarkan langsung ya begitu.
Dalam persidangan kasus korupsi KTP elektronik, KPK terus mendalami keterlibatan banyak pihak.
Tidak sedikit yang dijadikan tersangka.
Termasuk keponakan Setya Novanto, Irvanto Pambudi Cahyo.
Dan menurut rencana, sidang megakorupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto akan digelar setiap hari.
Hakim beralasan akan segera menggelar sidang tuntutan pada Kamis 22 Maret mendatang.
Ya, dan kita akan update informasi dari persidangan kasus korupsi KTP elektronik.
Sudah ada rekan kami, Arief Kurniawan di sana.
Selamat pagi, Arief.
Apakah sidang korupsi KTP elektronik ini sudah dimulai?
Dan apa saja perkembangan yang dapat Anda sampaikan terkait sidang hari ini?
Ya, selamat pagi Daniar dan juga Anissa.
Memang betul sekali hari ini sidang lanjutan dengan terdakwa Setya Novanto.
Untuk kasus mega korupsi KTP elektronik akan digelar.
Dan dari pantauan saya,
Tadi terdakwa Setia Novanto sudah memasuki ruang persidangan.
Namun untuk jalannya sidang sendiri belum dimulai karena masih menunggu dari majelis hakim.
Dan rencananya untuk agenda sidang pada hari ini adalah menghadirkan saksi ahli dari pihak JPU.
Dan dari informasi yang sudah kami himpun,
Untuk saksi-saksi ahli yang akan dihadirkan pada hari ini.
Diperkirakan ada 5 sampai dengan 6 saksi.
Namun saya belum mendapatkan konfirmasi siapa-siapa saja nama-nama saksi.
Yang akan dihadirkan dalam persidangan kali ini.
Dan memang untuk persidangan pada hari ini.
Dari pihak JPU mengatakan bahwa untuk saksi fakta itu semua sudah selesai.
Dan pada hari ini adalah saksi ahli.
Dan untuk mulai hari Kamis besok.
Itu diagendakan akan menghadirkan saksi meringankan dari pihak Setya Novanto.
Dan terkait rencana majelis hakim akan menggelar sidang selama sidang maraton.
Yaitu setiap hari.
Dari pihak JPU mengatakan.
Ini masih bersifat tentatif atau masih dilihat dari situasi dan kondisi.
Karena pada 5 Maret lalu.
Itu memang majelis hakim sudah melontarkan di persidangan bahwa.
Untuk mengejar target pada 22 Maret itu sudah sidang tuntutan.
Akan digelar sidang setiap hari.
Namun dari pihak Setya Novanto mengatakan.
Belum menyanggupi akan diadakan sidang setiap hari.
Oleh sebab itu,
Pihak majelis hakim dan juga JPU.
Dan juga dari pihak Setia Novanto juga masih melihat kondisi.
Jika memang sidang dua kali seminggu.
Yaitu setiap Senin dan Kamis ini dirasa cukup mumpuni.
Maka kemungkinan untuk sidang maraton tidak akan digelar setiap hari.
Namun jika nantinya tidak memungkinkan.
Mungkin kemungkinan besar akan dilaksanakan sidang setiap hari.
Dan inilah yang masih saya tunggu konfirmasinya.
Apakah nanti jadi sidang akan dilaksanakan setiap hari.
Dan memang untuk saksi-saksi.
Sudah tidak ada lagi saksi fakta yang dihadirkan oleh pihak JPU.
Dan dari pihak JPU sendiri juga sudah menghadirkan 99 saksi untuk saksi fakta.
Dan memang untuk saksi ahli.
Pada hari ini juga saya masih menunggu informasi.
Apakah saksi-saksi ahli tersebut berasal dari pihak institusi?
Ataupun dari pihak ahli-ahli yang ahli dalam keuangan.
Ataupun dalam ahli hukum.
Demikian Daniel dan Anissa.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan untuk sementara.
Kami nantikan kembali pantauan selanjutnya dari Gedung Tipikor.
Karena kita belum mengetahui secara pasti ya.
Siapa saja saksi ahli yang didatangkan pada hari ini?
Dan terkait dengan pelaksanaan sidang yang direncanakan maraton.
Tentu ini menjadi perhatian bersama ya.
Karena masyarakat juga menantikan keputusan akhir.
Dari sidang dengan terdakwa Setia Novanto.
Sementara juga kita tahu betul ada sidang korupsi KTP elektronik dengan terdakwa yang lain.
Misalkan saja dari mantan Dirjen Kemendagri ya.
Memang saat ini masih ditangani oleh pihak KPK.
Betul, tapi juga tadi Arief sudah menyatakan bahwa memang sidang maraton ini.
Belum tentu kemudian bisa dapat berjalan ya.
Mengingat juga memang cukup berat lah untuk menjalani sidang setiap hari.
Dan kita tunggu saja bagaimana perkembangannya.
Tadi Arief juga sudah menyatakan bahwa memang sidang belum dimulai.
Sudah pukul 10 lewat 10 menit begitu kita tunggu nanti.